Cerita Pak Rijal kemarin.
Membuka kembali kesadaran saya.
Tentang arti pernikahan, Pak.
Pak, jangan, Pak. Diam.
Pak, jangan, Pak.
Waduh.
Pak, jangan, Pak. Dik.
Pak, jangan.
Ini ada apa ini, Pak?
Gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa. Tidak ada apa-apa.
Nah, nih yang mudaan dikit nih. Ini Liman namanya. Nyak, duh yang
Bagusan dikit kek. Simpi kan cakep. Masa dijodohin emang beginian, yang cakepan dikit kenapa?
Sih? Yang ganteng tuh banyak, tapi kagak ada duitnya. Coba lihat.
Ini siapa nih? Kayak kenal ya?
Ini gantengan dikit nih. Mana? Ini aja. Ya.
Masih ke bawah aja sih, gue lupa buang nih foto ah.
Masa Pak Muhyiddin sih?
Masa Pak Muhyiddin?
Mendingan Selfie jadi anaknya Papa daripada kita mesti jadi anak Pak Muhyiddin.
Lu yang ngerusak imajinasi gua.
Sering kram lagi.
Makasih ya, Bang.
Cariin yang gantengnya.
Pandai mengaji, soleh, yang paling penting tanahnya luas.
Ya ampun, Din. Kalau yang kayak gitu mah udah kagak ada.
Udah pada laku.
Masalahnya nya, ayah nggak mau anak ayah itu nikah sama cucunya Maipah, nggak mau.
Ipah? Si Ipah istrinya mendiang Haji Asnan.
Kenapa kagak mau?
Ih, lu kagak tahu sih batu tanahnya di mana-mana. Luas banyak banget.
Banget sih lo sama babenya lo.
Nih ya, gue kasih tahu sama lo.
Ntar lo kasih ke gue.
Biar orang-orang pada tahu tuh yang pada punya anak bujang. Ya.
Bapak sama ibu.
Tolong jawab jujur ya.
Empi anak siapa sih?
Ya anak ibu sama bapak lah.
Opi anaknya Om Rizal kan?
Rijal mantunya si Ipah.
Jadi lu masih juga hubungan sama si buluk itu?
Ya Allah, kagak.
Lu kebangetan ya, kebangetan!
Ibu sama bapak jujur.
Itu anaknya siapa sih?
Iya, anak ibu.
Anak lo, tapi bapaknya siapa?
Ya abang lah.
Gua nggak percaya.
Lo gue bubar.
Lu tuh kebangetan ya.
Lu bener-bener ya.
Udah gue kasih yang kaya, yang cakep, yang ganteng.
Lo masih juga milih si Buluk.
Kebangetan lu ya.
Jahat banget sama ibu.
Tega banget sih sama ibu.
Ibu gak kayak gitu, tau gak?
Lu tega giniin nya.
Saya mau ngucapin terima kasih ya, Pak.
Soal cerita kemarin.
Saya jalanin, Pak.
Kalau cerita saya bisa membantu.
Makasih ya, Pak.
Memang di sini semua orang loyo.
Ada apa, Pak?
Jangan ikut campur, ada apa, ada apa.
Jangan, Pak.
Ini ada apa, Pak?
Pak, Pak, jangan, Pak.
Yaudah yuk, saya obatin yuk, ikut saya.
Pak, jangan, Pak.
Pak, jangan, Pak.
Cerita Pak Rijal kemarin.
Membuka kembali kesadaran saya tentang arti pernikahan, Pak.
Pak, jangan, Pak.
Lepas! Pak, jangan, Pak.
Pak, jangan, Pak.
Pak, jangan, Pak.
Pak, jangan, Pak.
ini ada apa pak
nggak ada apa apa
Lo dioper.
pak butuh tahu